Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
Untuk membahas terkait dengan pemindahan rencana pemindahan ibu kota ke Kalimantan.
Dan langsung saja kami akan mengajak Anda untuk bergabung melalui sambungan telepon.
Yakni sudah ada Bupati Penajam Pasar Utara Abdul Ghafur Masud.
Yang saat ini ternyata sedang mengikuti Rakornas di Bali ya.
Selamat siang, Pak Abdul.
Selamat siang, assalamualaikum.
Bagaimana ini setelah mendengarkan konferensi pers yang dilakukan oleh Presiden Joko Widodo?
Baru saja tadi terkait dengan pemindahan ibu kota ini.
Oke, baik. Tentunya dengan statement Bapak Insinyur Joko Widodo.
Demi mewujudkan Indonesia yang maju dan melahirkan SDM-SDM yang unggul di Indonesia.
Insya Allah Kabupaten Penajam Paser Utara siap.
Pak Abdul, tadi Anda sempat menyebutkan bahwa memang untuk Kalimantan sendiri sudah siap.
Dan Anda juga sudah siap.
Sebenarnya posisinya sendiri sudah berada di mana begitu?
Apakah Anda juga ikut menyaksikan ketika Presiden Joko Widodo datang ke sana?
Ya, jadi sebenarnya waktu Bapak Jokowi datang ke sini, saya tidak hadir.
Tapi Bapak Wakil Gubernur dan bupati-bupati yang lain itu hadir.
Tentunya Penajam Paser Utara.
Saya yakinin sangat pantas karena juga akan dibangun jembatan tol terpanjang yang ada di Indonesia.
Yaitu Jalan Tol Penajam Pasir Utara dan Balikpapan.
Di samping itu ada juga jalan penghubung antara pusat industri yaitu Balikpapan.
Kariangau dengan Penajam Pasir Utara di Bulumenung.
Di samping itu juga jalan tol, jalan penghubung atau jembatan yang ada di Buluminung itu.
Itu dia langsung keluar mengakseskan.
Samarinda, Bukit Soeharto, dan di samping belakang kami di kabupaten kami itu.
Menyambungkan yang akan dibuka jalan Kubar Penajam Pasir Utara atau Kutai Barat.
Jadi saya rasa saya tidak heran, tidak kaget ketika Bapak Presiden atau mungkin dari tim Bappenas itu.
Menyatakan bagian dari Penajam Paser Utara juga akan dibangun sebagai ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Dari lokasi ke Balikpapannya sendiri dari pusat kota itu berapa lama dan posisi persisnya itu di mana ini?
Mungkin kita masih berandai-andai, berkira-kira karena Presiden Joko Widodo sendiri menyatakan bahwa itu hanya sebagian dari wilayah Pasar Utara sendiri.
Baik, kalau seandainya Penajam Paser Utara ini, jalan tol Penajam Paser Utara dan Kota Balikpapan itu terhubung,
Maka dari bandara.
Internasional yang ada di Balikpapan, Bandara Sepinggan itu, kita hanya menempuh waktu 10 menit sampai 15 menit untuk sampai ke Penajam Paser Utara.
Berarti tidak terlalu jauh ya?
Tidak jauh, karena cuma 10 menit, Pak.
Oke, berarti nah lokasi persisnya itu kita butuh lokasi persisnya itu di dekat mana posisinya begitu.
Ya, saya rasa kalau dengan lokasi persisnya di mana dibangun, saya rasa nanti akan ada keputusan dari Bapak Presiden.
Kita tercinta, dan kami pemerintah daerah khususnya saya Bupati Penajam Paser Utara.
Hanya menjalankan perintah.
Di mana titiknya maka di situ akan kita bangun.
Tapi Pak Abdul sendiri sebagai penguasa di daerah Penajam Paser Utara seharusnya bisa tahu dong.
Di mana ini kira-kira lokasi yang persis dan yang paling pas untuk dijadikan ibu kota negara Republik Indonesia?
Ya, saya rasa Penajam Paser Utara itu ada 4 kecamatan.
Di mana saja dia pas, karena hamparannya sangat luas dan penduduknya sedikit.
Jadi mungkin ada kajian yang lebih profesional yang akan diketok gitu oleh pemerintah pusat, mungkin dari Bappenas gitu.
Jadi kami hanya menunggu arahan aja.
Saya juga tidak mungkin muluk-muluk mengatakan di sini, di sini.
Kami bersyukur Bapak Presiden sudah mengatakan ini, memberi statement.

saya juga berharap ini akan menjadikan kita menjadi negara yang lebih berkembang
Keberkahan dan kemajuan untuk bangsa kita.
Dan bisa menjadi peradaban dunia.
Menjadi peradaban baru di dunia.
Apalagi kita ini adalah negara poros maritim yang insya Allah akan menjadi poros maritim terkuat juga di dunia.
Nah, ini lokasinya ini kan berada di antara Kutai Kartanegara dan juga Penajam Paser Utara.
Bagaimana nantinya undang undangnya, keuntungan yang didapatkan?
Karena ini memang lokasinya sendiri kalau misalnya di Jakarta sendiri memang fokus di Jakarta.
Tidak ada Bekasi, tidak ada Bogor dan lain sebagainya.
Tapi kalau misalnya di Penajam Paser Utara, kalau Anda sendiri selama ini mengikuti pembahasannya, apakah juga ikut berbagi atau bagaimana?
Jadi menurut saya Kukar atau Kutai Kartanegara dengan Penajam Paser Utara itu memang satu hamparan.
Kami juga kemarin saya selaku Bupati Penajam dan Bapak Edi selaku Bupati Kukar, Kutai Kartanegara.
Itu juga ada tapal batas yang sudah kita komitmenkan bersama.
Karena bagian-bagian terpencil itu sangat perlu kita perhatikan sebagai pemerintah daerah.
Agar masyarakat yang ada di pinggiran itu merasa kehadiran dengan pemerintah.
Dengan adanya keputusan Presiden ini antara Penajam Paser Utara dengan Kutai Kartanegara.
Kami sangat bersyukur karena dengan kehadiran dan keputusan ini, sila kelima itu betul-betul diwujudkan oleh Bapak Presiden.
Yaitu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Dan inilah yang diharapkan masyarakat kami yang ada di Kalimantan Timur.
Saya rasa yang lain-lain itu mungkin bisa kita bicarakan duduk bersama.
Musyawarah mufakat agar melahirkan keputusan-keputusan yang baik untuk bangsa kita. Demikian.
Salah satu komitmen yang sudah disepakati antara kedua belah pihak ini apa ini, Pak?
Mungkin bisa disampaikan.
Komitmen kami adalah bagaimana.
Pak Gubernur kami, Bapak Isran Noor itu memperjuangkan agar ibu kota pemerintahan itu diketok di Kalimantan Timur.
Dan beliau juga menyampaikan kepada kami bersiap-siap dan welcome kepada apa pun keputusan.
Dan sebagai warga yang baik dan selaku pemerintahan kita juga di daerah itu.
Selama itu tidak berbenturan dengan.
Undang-undang saya rasa memang sudah saatnya lah.
Kalau di masyarakat Kaltim, pemerintah Kaltim, saya yakin dan percaya bahwa kami.
Kepala daerah yang ada 10 kabupaten kota di Kalimantan Timur itu.
Sangat mendukung dan masyarakatnya pun sangat mendukung.
Untuk pembangunan-pembangunan yang ada di Kalimantan Timur.
Apalagi ini adalah ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Kita mengetahui bahwa sekitar lima.
Sampai 625 triliun itu disumbangkan dari Kalimantan Timur.
Dengan adanya sumber daya alam ini, kami yakin bahwa ketika pemerintah pusat itu dipindahkan di Kalimantan Timur,
Indonesia atau di Kalimantan Timur ini akan terbangun dengan sendirinya.
Kita mempunyai saudara itu yang ada di Mahulu, jalannya rusak dan lain-lain yang selama ini kita perjuangkan.
Tapi dengan dipindahnya ibu kota pemerintahan ini, insya Allah apa kendala-kendala kita ini akan bisa cepat diatasi.
Dan saya yakin sekali bahwa ketika pemerintahan ibu kota pemerintahan ini dipindahkan di Kalimantan Timur.
Bukan hanya Kalimantan yang akan terbangun.
Tapi saudara kita yang ada di Sulawesi, Almahera, Maluku, dan Papua juga ikut terbangun.
Tapi bukan berarti Indonesia bagian barat itu ditinggalkan.
Saya yakin sekali dengan keputusan ini, insya Allah akan membawa keberkahan untuk bangsa kita.
Dan ini tentunya yang sangat ditunggu-tunggu oleh para spekulan tanah ini, Pak.
Bagaimana di Kalimantan sendiri setelah diumumkan oleh Presiden?
Tentu otomatis mereka secara langsung begitu melakukan antisipasi.
Setidaknya antisipasi untuk menghadapi harga tanah yang semakin tinggi begitu.
Kalau di Penajam Paser Utara, saya komitmen sebelum ada wacana pemindahan ibu kota ini.
Kami itu tidak, saya sendiri selaku kepala daerah di sana menekan bahwa harga itu harus.
Sesuai NJOP, bukan apresial.
Agar mengapa? Agar ekonomi kita atau para investor itu masuk ke daerah kita.
Tapi dengan adanya pemindahan ibu kota ini.
Saya rasa kami harus bekerja sama dengan pemerintah pusat.
Bagaimana dan apa yang harus kita putuskan itu.
Agar apa yang kita jalankan ini dari pemerintah, dari Bapak Presiden itu.
Nawacitanya dalam 5 tahun ini betul-betul bisa terlaksana.
Dan insya Allah mudahan saja tidak ada.
Yang dirugikan gitu.
Kemudian untuk masalah apa tadi makelar tanah itu.
Saya rasa itu ada plus dan minusnya.
Plusnya itu adalah banyak yang menjadi tiba-tiba menjadi entrepreneur tanah.
Dia menjadi pengusaha tanah.
Tapi banyak juga yang diuntungkan dengan penjual-penjualan tanah itu.
Tapi kami sebagai pemerintah daerah harus menekan.
Tidak boleh semau-maunya untuk meninggikan tanah itu.
Karena itu juga berdampak untuk kerugian.
Kita, kerugian negara juga.
Karena ini kan kita membangun negara kita.
Jangan sampai, kalau saya sih pribadi.
Kalau memang seandainya saya punya tanah pribadi.
Saya akan hibahkan untuk negara ini.
Karena ini adalah untuk negara kita.
Kedaulatan negara kita agar Indonesia ini bisa maju dan sejahtera.
Tapi harga tanah untuk saat ini.
Sebelum dan sesudah pengumuman ini kira-kira berapa ini?
Ya, per meternya di sana masih murah.
Di Penajam Paser Utara.
Saya sudah mengatakan di media-media lain.
Ketika Bapak Presiden Republik Indonesia.
Mencetuskan di Penajam Paser Utara sebagai.
Ibu kota pemerintahan Republik Indonesia.
Maka kami akan siapkan lahannya.
Berapa yang dibutuhkan.
Mungkin saya sendiri juga belum dapat telepon.
Atau mungkin belum dapat perintah.
Di mana titiknya.
Ketika nanti titiknya itu ada.
Hak guna usaha.
Ini bukan kepentingan pribadi.
Ini adalah kepentingan negara.
Di mana negara meminta.
Maka kita akan mengambil.
Dengan berkomunikasi dengan baik kepada para investor sawit di sana.
Karena di Penajam Paser Utara itu memang dia lahannya kebanyakan datar.
Tapi masalah tanah.
Saya rasa saya harus berkomunikasi lagi kepada pemerintah pusat.
Agar tidak blunder ke depannya.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.
Pak Abdul Ghafur Masud.
Bupati Penajam Paser Utara.